Pemanggilan ini untuk meminta klarifikasi Rocky Gerung terkait pernyataannya dalam sebuah diskusi di stasiun televisi swasta yang mengatakan kitab suci itu fiksi. Mudah-mudahan. Saya tidak pernah mencaci pers
Dikutip dari detik.com, pengacara Rocky Gerung, Haris Azhar menuturkan tidak ada persiapan khusus dalam memenuhi pemanggilan polisi. Sebagai person. Yang saya kritik bahkan
Rocky seharusnya diperiksa pada Kamis kemarin, namun ia mengajukan penundaan karena ada kegiatan di luar kota.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.